Rabu 10 November 2021, Hanif Akmal, bocah berusia 10 tahun di Gresik, Jawa Timur,
Ditemukan tewas dalam saluran air atau drainase.
Sebelumnya korban dikabarkan hilang selama 6 hari usai bermain saat hujan.
Diduga korban terseret arus air di drainase sejauh 1 km dari lokasi kejadian.
Sebelumnya pada 9 November, bocah berusia 10 tahun bernama Rian Artamulia
Ditemukan tewas di gorong-gorong Desa Tapak, Magetan, Jawa Timur.
Berdasarkan keterangan warga, lokasi kejadian sempat diguyur hujan lebat.
Dan membuat air di gorong-gorong meluber.
Dari hasil visum, korban menderita luka pada dahi dan perut.
Orang tuanya tak mengetahui jika korban bermain di lokasi kejadian saat hujan deras.
Musim hujan bisa membawa petaka.
Terutama bagi setiap anak yang kerap bermain di saluran air.
Seperti di gorong-gorong, sungai, maupun danau.
Musim hujan bisa mengintai keselamatan anak-anak saat bermain di saluran air atau bantaran sungai.
Jika debit air naik disertai arus deras, anak yang tak mampu berenang bisa saja tenggelam.
Yang patut diwaspadai adalah anak-anak yang tinggal di permukiman.
Berada dekat dengan bantaran sungai atau saluran air.
Kalau anak terseret air, siapa yang bertanggung jawab?
Bye.
Psikolog klinis Ratih Ibrahim menegaskan, pengawasan orang tua perlu ditingkatkan.
Orang tua memegang peranan penting mengedukasi anak, terutama mereka yang tinggal di bantaran sungai.
Anak wajib mengetahui bahaya bermain di dekat saluran air, apalagi saat musim hujan.
Saya melihatnya ini adalah faktor kelalaian.
Baik di orang tua dalam mendidik anaknya.
Baik di orang tua dan orang dewasa di sekitarnya dalam melindungi anak-anaknya.
Anak-anak memang ingin tahu ya.
Meski demikian, masih banyak orang tua yang kurang waspada dalam mengawasi anak-anak mereka saat bermain di saluran air.
Di Kelurahan Pondokopi, Jakarta Timur ini misalnya.
Pada 1 November lalu, seorang bocah laki-laki berusia 9 tahun.
Hanyut terbawa aliran saluran penghubung atau PHB Duren Sawit.
Saat kejadian, hujan deras mengguyur kawasan ini.
Karena udah biasa, pas hujan deras juga kejadian pas hari Senin itu kan.
Deres banget itu, petir juga gede.
Jadi nggak ada orang keluar, orang tua juga.
Tahu ada pas agak reda, tahu ada orang hanyut katanya nyari di sini.
Itu udah lolos aja sampai sekarang belum ketemu.
Secara psikologis, rasa ingin tahu anak tentang hal-hal baru sangat besar.
Apalagi saat mereka berada di alam terbuka.
Pilihlah sungguh tempat-tempat yang aman dalam kondisi normal.
Dalam kondisi potensi bahayanya besar, itu ngawur namanya.
Ingin tahu adalah ingin tahu, tetapi saya sungguh percaya.
Bahwa salah satu kewajiban besar dari orang tua adalah melindungi anak-anaknya.
Ada sejumlah tips yang bisa dilakukan oleh para orang tua.
Agar anak-anak mereka terhindar dari bahaya ketika bermain di saluran air saat musim hujan.
Di antaranya kenali lokasi bermain anak,
Termasuk kedalaman air dan potensi bahaya yang dimilikinya.
Bila arus air dalam keadaan deras, jangan perbolehkan anak bermain.
Bila hendak mengajari anak berada dekat dengan alam seperti berenang di sungai.
Gunakan peralatan keselamatan layak pakai seperti pelampung.
Hindari menyeberang sungai jika tak tersedia jembatan.
Dan yang terpenting, pastikan orang tua mengawasi anak selama bermain di saluran air.
Selain pengawasan orang tua,
Masyarakat yang bermukim di dekat saluran air seperti sungai misalnya.
Harus lebih peduli terhadap keselamatan anak-anak di wilayahnya.
Salah satunya dengan memasang tanda bahaya di lokasi saluran air yang berpotensi menimbulkan kecelakaan.
Ingatkan anak-anak untuk berhati-hati dan waspada saat bermain di sekitar saluran air.
Karena keselamatan adalah hal utama.
Victor Pangaribuan, Fordanto Bimantoro, Jakarta.